Seperti yang dilakukan oleh sejumlah fotografer-fotografer di jalanan Kota Bandung.
Pak Zulkifli Hasan yang sekarang betul-betul.
Ya soalnya kalau yang di Jakarta sih sama di Bandung sih sebelum PSBB kemarin kayaknya udah pada mulai latihan ya, Chen ya.
Ini rekomendasinya dari siapa, Pak, pertama?
Perlu dikaji juga ya, siapa aja, apakah hanya usia rentan saja atau juga kategori-kategori tertentu.
Dari King's London datang ke Jawa Timur.
Nah itu 2017 makanya puncaknya gue sampai dapet six man tuh. Iya.
Enggak. Enggak ada tim basket bahkan.
Bendahara Jim Chalmers telah menolak pertanyaan dari pihak oposisi tentang apakah janji-janji pemilu lainnya akan dilanggar.
Namun pelaku harus bertanggung jawab dalam menjamin masa depannya.
Pergi ke dekat restoran dan menunjukkan di aplikasi kurir bahwa mereka telah mengambil makanan pesanan itu.